Perfect on Art Experience menyajikan beragam karya seni menarik dengan sistem multisensori.
Pengunjung dapat menikmati karya seni tidak hanya dengan indera penglihatan saja.
Tapi juga mendengar, merasa, hingga mencium aroma wewangian.
Pameran ini terbagi dalam empat zona, dimulai dari Waterless Journey.
Yang menampilkan instalasi seni tanpa menggunakan air.
Kemudian ke zona perfect drop, zona yang menggambarkan kesempurnaan rambut lewat satu tetes conditioner.
Zona ketiga Beautiful Vlog, pengunjung akan melihat gambaran keindahan rambut perempuan yang terawat.
Dan zona terakhir, Perfect On yang menunjukkan standar kecantikan terkini untuk perempuan Indonesia.
Bisa melihat bahwa sekarang yang lagi hype itu adalah art.
pasti semua yang mencari karya seni ini
Yang dikunjungi oleh anak-anak milenials tuh pengennya instagramable.
Instagramable, bisa difoto, bisa di-share di social medianya mereka.
Jadi kita pas kita dapat idenya, kita diskusi dengan partner kita MRA.
Dan kita bilang bahwa gimana ini kita bisa nggak membuat sesuatu yang multisensory.
Tapi juga bisa connect dengan produk kita.
Dan kita merasa bahwa fine art ini adalah sebuah art yang memang bisa dilakukan seperti itu gitu, multisensory.
Karena kalau misalnya musik itu cuma pendengarannya aja.
Kalau kita membuat video, kita cuma melihat.
Tapi fine art ini kan kita bisa dengan multisensory dan itu yang pengen kita coba gambarkan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.